Presiden telah memerintahkan seluruh kementerian dan lembaga terkait untuk menyukseskan jalannya Piala Dunia U20 2023 di Indonesia.
Kapolri dan Panglima juga diminta memastikan pengamanan kegiatan termasuk keamanan seluruh peserta.
Hal ini disampaikan tenaga ahli utama Kedeputian 4 Kantor Staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin.
Ngabalin mengatakan kelancaran kegiatan Piala Dunia U20 ini tetap memerlukan dukungan dari masyarakat.
Terutama setelah munculnya polemik kehadiran timnas U20 Israel.
Presiden telah memerintahkan seluruh kementerian lembaga yang memiliki konektivitas.
Memiliki connect yang langsung, bertanggung jawab langsung, yang langsung menangani.
Umpama seperti Menteri Luar Negeri, Menteri BUMN, kemudian Menteri Hukum dan HAM terkait dengan keluar masuknya para timnas itu.
Kapolri dan lain-lain dalam rangka keamanan dan seterusnya.